Situasi peperangan di Ukraina memanas setelah 10 Oktober lalu Rusia menggempur Ukraina dengan puluhan rudal menyerang kota-kota utama dan menyasar penduduk sipil.
Kami berikan sedikit gambaran kepada Anda apa yang sedang terjadi di Ukraina saat ini.
Kita lihat sekarang invasi Ukraina sudah berlangsung selama 7 bulan terakhir, dimulai pada 24 Februari 2022.
Situasinya fluktuatif, sangat dinamis, tapi korban terus berjatuhan termasuk dari serangan terbaru 2 hari yang lalu.
PBB merilis ada 5.767 tewas ini per Agustus, laki-laki, perempuan, anak-anak semuanya.
Dan ada 8 ribuan lebih, 8.292 orang yang luka. Dan yang paling menyedihkan dari peperangan adalah banyak keluarga harus terpisah.
Pria berusia produktif di Ukraina harus berpisah dengan keluarganya dan kemudian ia harus dipersenjatai.
Artinya ada jutaan warga Ukraina tercerai-berai, ada 11, juta orang terpaksa harus pergi dari Ukraina kemudian mengungsi ke negara-negara.
Dan sekali lagi peperangan masih fluktuatif tetapi sempat cukup kondusif selama 2 bulan terakhir.
Dan ini merupakan beberapa peristiwa yang membuat situasi memanas sepekan terakhir.
Pertama 30 September.
Jadi 30 September ini Rusia digunakan Rusia untuk melakukan referendum di 4 kota yang berbatasan langsung di Rusia, yaitu Donetsk, Luhansk, Kherson, dan Zaporizhzhia.
Dan dunia internasional memandang hal ini.
Sebagai sesuatu yang tidak sah tentu saja.
Dan pencaplokan wilayah terbesar yang pernah terjadi di dunia.
Dan kemudian pada hari yang sama Ukraina kembali mendaftar ke NATO.
Ini adalah upaya kedua Ukraina untuk bergabung ke NATO.
Pada bulan Maret, April sebelumnya Ukraina sudah pernah mendaftar.
Kali ini Ukraina meminta ada jalur khusus dipercepat.
Tetapi NATO tidak bisa memberikan jaminan itu dan meminta Ukraina untuk kembali menunggu.
Dan meminta kebijakan dari puluhan negara.
Yang bergabung di NATO.
Yang berikutnya ada beberapa hal yang juga menjadi pemicu.
Kemudian ledakan di jembatan Kerch.
Jembatan Kerch ini jembatan yang menghubungkan wilayah Crimea yang dianeksasi Rusia tahun 2014.
Dengan wilayah Ukraina Selatan, empat kota baru yang baru dianeksasi.
Dan ini diduga dilakukan oleh Ukraina.
Presiden Rusia Vladimir Putin sangat geram dengan serangan ini.
Dan karena dinilai ini menyerang teritorial Rusia.
Kemudian 10 Oktober apa yang terjadi?
Setelah serangan di jembatan Kerch.
Ledakan jembatan Kerch.
Kemudian Vladimir Putin menerima masukan dari banyak pihak.
Dan kemudian melakukan serangan di 10 kota besar di Ukraina.
Dan ini merupakan serangan terbesar dan terluas yang dilakukan oleh Rusia di Ukraina.
Dan dilakukan secara bersamaan.
Dan termasuk di Kiev, di ibu kota Ukraina, ada ledakan di distrik Shevchenko.
Ini adalah area.
Yang luas di pusat kota.
Ada kantor-kantor pemerintah yang kena.
Ada bangunan bersejarah yang juga kena rudal.
Kemudian ada gedung konsulat Jerman juga hancur.
Dan total ada 75 rudal Rusia yang diluncurkan hanya dalam satu hari ini saja.
Di antaranya diklaim Ukraina bisa ditangkis oleh pertahanan udara Ukraina.
Lalu apa yang proses selanjutnya terjadi?
Melihat situasi yang memanas, banyak negara tentu saja khawatir.
Karena Rusia, tadi Anda sudah melihat informasinya.
Rusia memiliki persenjataan nuklir dengan hulu ledak paling banyak di dunia.
Kita lihat sekarang ini adalah sekutu Rusia dan kemudian ini adalah sekutu Ukraina.
Amerika Serikat bergabung di NATO di sini.
Tapi kita lihat sekarang Rusia sejauh ini dua sekutu Rusia, India dan China saat ini tengah membujuk Rusia untuk melakukan gencatan senjata.
Kalau India dan Tiongkok sudah melihat.
Semakin sulit dan semakin tidak mungkin.
Tapi setidaknya melakukan gencatan senjata.
Sementara itu Ukraina dan sekutu terdekatnya yaitu NATO tentu saja.
Negara-negara barat yang tergabung dalam Pakta Pertahanan Atlantik Utara atau NATO ini terus memberikan bantuan peralatan perang dan uang.
Amerika Serikat bahkan sudah menggelontorkan sekitar 12,7 miliar dolar.
Bayangkan hanya untuk peperangan ini per Agustus kemarin.
Dan saat ini ada.
Dua negara yang berupaya menjadi juru penengah antara Rusia dan Ukraina.
Tujuannya yaitu sama.
Minimal bisa gencatan senjata terlebih dulu.
Karena untuk mengembalikan dua negara ini kembali ke meja perundingan itu agak sulit.
Jadi paling tidak ada gencatan senjata terlebih dulu, yaitu Turki dan Uni Emirat Arab.
Apakah kemudian akan berhasil?
Kita akan menunggu.